Banjir yang merendam ribuan rumah di Subang, Jawa Barat masih terjadi hingga Senin malam.
Sebagian warga ada yang bertahan di dalam rumahnya meski di tengah banjir.
Sedangkan beberapa warga memilih mengungsi di tempat pengungsian.
Meluapnya Sungai Kalensema dan Sungai Cigadung yang berdampak pada terendamnya ribuan rumah warga di Belanakan, Subang, Jawa Barat.
Ribuan rumah masih terendam dengan ketinggian mencapai 1 meter.
Air banjir yang terjadi sejak pagi hari hingga Senin malam masih belum surut.
Warga yang rumahnya terendam banjir terpaksa harus mengevakuasi barang-barangnya ke tempat lebih tinggi.
Atau dievakuasi ke tempat yang lebih aman.
Sementara sebagian warga memilih tinggal di dalam rumahnya meski di tengah banjir.
Sebagian warga ada yang mengungsi di tempat pengungsian di masjid, aula, aula desa, rumah tetangga atau saudara hingga di tempat jauh dari lokasi banjir.
Warga mengaku resah jika air kembali meninggi sehingga sebagian warga bergantian untuk berjaga di sekitar lokasi.
Dan ada juga yang melakukan patroli.
Demi keamanan rumah warga yang ditinggalkan pengungsi.
Warga berharap agar pemerintah segera memperbaiki sistem drainase yang sedikitnya dapat membantu aliran air.
Serta melakukan pengerukan sungai yang dangkal.
Banjir datang air sekitar jam.
Nah, sekitar malam ini sekitar ribuan rumah yang kerendam.
Tapi diungsikan oleh yang kebanjiran yang di atas.
Ada yang di desa.
Ada yang di rumah.
Masing-masing saya diamankan.
Ada bantuan sedikit-sedikit dari desa.
Sementara ratusan rumah di kawasan Kebon Pala, Jatinegara, Jakarta Timur kembali terendam air setinggi 1 meter pada Senin pagi.
Banjir terjadi akibat meluapnya Kali Ciliwung yang debit airnya meningkat akibat limpahan air dari kawasan Bogor.
Yang diguyur hujan sejak Minggu siang.
Sejumlah warga memilih untuk bertahan di lantai dua rumah mereka sambil berharap banjir akan segera surut.
Meski banjir kerap datang dan pergi, sejumlah warga mengaku sudah terbiasa dengan kondisi seperti ini.